Mudik kali ini merupakan pengalaman baru bagi Mubarok. Untuk pertama kalinya, ia mudik.
Ke Semarang bersama istri dan anaknya yang masih balita menggunakan kapal perang, yaitu
TVRI Banjarmasin. Keamanan, kenyamanan, dan keselamatan menjadi alasan utama Mubarok ikut
Program mudik gratis yang diselenggarakan TNI AL ini. Apalagi, ia masih memiliki bayi berusia 9 bulan.
Lebih efisien sih Mas, lebih efisien kan, terus juga takutnya kan di tol juga macet, terus kalau
Mau naik angkutan umum macet takutnya kan, kalau bawa motor juga pasti capek.
ya udah opsinya cuman ini kapal perang total ada sebanyak delapan ratus enam puluh satu pemudik yang diangkut kary banjarmasin
Total ada sebanyak 860.
lebih dari dua ratus enam puluh kendaraan motor yang diangkut oleh kapal perang yang diangkut oleh kapal perang yang
Komando Lintas Laut Militer Jakarta. Selain itu, kapal ini juga
Mengangkut lebih dari 260 kendaraan motor pemudik.
Sepanjang pelayaran, para pemudik bisa bersantai di dek kapal. Sementara untuk ibu dan balita
Disediakan kabin khusus berpendingin udara. Selain itu, para pemudik juga mendapatkan makanan berbuka.
Dan sahur secara gratis. Kapal ini berlayar menuju Semarang lalu lanjut ke Surabaya. Nantinya, pada arus
Balik, tepatnya tanggal 25 April, KRI Banjarmasin akan mengangkut kembali pemudik yang akan kembali.
Ke Jakarta. Ini juga dalam rangka membantu pemerintah untuk mengurangi angka kecelakaan.
Di jalan, khususnya untuk pemudik yang menggunakan sepeda motor. Karena kalau dengan menggunakan kapal,
Motornya bisa diparkir saja di dalam kapal, sedangkan pemudiknya bisa istirahat. Ya.
Satu hari besok sudah sampai di Semarang, kemudian dari Semarang lanjut ke Surabaya.
Selain mudik gratis menggunakan kapal perang, TNI AL juga menggelar mudik gratis bagi para anggota.
Di markas Korps Marinir Cilandak misalnya, ada sebanyak 1.942 prajurit marinir dan keluarga yang
Akan mudik. Mereka diangkut oleh 41 bus tujuan Yogyakarta, Surabaya, Madiun, dan lainnya. Selasa.
Siang, bus-bus ini dilepas keberangkatannya oleh Wakil Komandan Korps Marinir TNI AL. Iwan Hermawan,
Septiadi Pradana, Jakarta.